Resmi mengesahkan peraturan pemerintah pengupahan buruh. Lewat payung hukum tersebut, pemerintah mengubah formula penghitungan upah buruh. Dalam aturan anyar ini, pemerintah menetapkan upah berdasarkan satuan waktu dan atau satuan hasil. Berdasarkan hal ini, upah buruh yang bekerja paruh waktu akan dibayar.
Per jam. Hal ini melengkapi aturan sebelumnya di mana upah hanya terdiri dari harian dan bulanan. Pemerintah juga mengeluarkan aturan lain, yaitu soal PHK.
Dalam aturan ini ada aturan pengusaha untuk melakukan PHK kepada pekerja buruh dengan alasan merugi.
Dengan perhitungan pesangon yang berbeda-beda bergantung jenis PHK-nya.
Semula perhitungannya sederhana sesuai masa kerja dan dihitung dari satu kali upah.
Kemenko Perekonomian Airlangga Hartarto dalam keterangan resminya mengatakan,
Aturan ini diharapkan dapat berdampak pada upaya pemulihan perekonomian nasional.
Dalam peringatan hari ulang tahun ke-48 KSPSI, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengakui
Pandemi COVID-19 berdampak terhadap para pekerja yang harus kehilangan pekerjaan.
Buruh meminta pemerintah segera menemukan formulasi kebijakan terbaik.
Untuk meredam keterpurukan kaum pekerja akibat pandemi COVID-19.
Walau pandemi membuat buruh terpuruk, Presiden meminta pekerja dan buruh untuk tetap optimistis.
Menggerakkan roda perekonomian nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.